Sejak pandemi berakhir, Arab Saudi menggelar ibadah haji tanpa pembatasan jumlah jemaah haji.
Ibadah haji sendiri diprediksi akan mulai digelar 26 Juni hingga 1 Juli 2022.
Lalu bagaimana kondisi terkini di Mekah, Arab Saudi? Sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Redaktur Pelaksana Detik Hikmah Erwin Daryanto.
Assalamualaikum, selamat sore Erwin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiffany, selamat siang dari sini ya.
Terima kasih sudah menyempatkan untuk sedikit berbagi pengalaman terkait dengan bagaimana.
Pantauan kesiapan pelaksanaan ibadah haji di Mekah, Arab Saudi sejauh ini seperti apa, Erwin?
Baik, terima kasih Mbak Tiffany. Jadi memang hari ini Kamis 8 Juni.
2023 ini jamaah haji Indonesia sudah mulai membanjiri Arab Saudi karena akan datang hari ini.
Kloter dari Madinah dan 17 kloter dari Jeddah.
Jadi kurang lebih sudah ada sekitar 40 ribuan jemaah haji Indonesia yang memadati Mekah, Mbak Tiffany.
Oke, Erwin, cuaca ekstrim diprediksi menjadi salah satu tantangan jemaah haji pada tahun ini.
Bahkan diprediksi cuacanya bisa mencapai atau menyentuh angka 49 derajat Celcius.
Bagaimana Anda kemudian dan juga jemaah haji lainnya menghadapi serta mengantisipasi cuaca panas ini?
Baik, terima kasih Mbak Tiffany.
Memang cuaca ekstrim itu menjadi tantangan tersendiri dari buat jemaah haji Indonesia tahun ini.
Maupun panitia PPH, panitia penyelenggara haji Kementerian Agama ini menjadi tantangan tersendiri.
Karena memang cuacanya sangat ekstrim dan panas.
Sehingga kemudian jamaah dihimbau benar-benar untuk menjaga kesehatan yang pertama itu.
Kemudian ketika beraktivitas di luar hotel itu membawa sejumlah peralatan untuk melindungi diri dari panas.
Misalkan seperti payung, kemudian sendal, kemudian apa namanya membawa semprotan air.
Dan kemudian yang terpenting adalah jangan lupa untuk minum air.
Minum 200 ml minimal dalam satu jam meskipun tidak haus.
Usahakan untuk minum untuk mencegah terjadinya dehidrasi.
Mbak Tiffany. Oke, Erwin, bagaimana kemudian terkait dengan sarana medis dan juga pelayanan kesehatan?
Yang diberikan oleh petugas kepada jemaah haji.
Sebagai imbas dari cuaca ekstrim ini.
Apalagi diprediksi dengan menyentuh angka 49.
Dan juga masih akan berlangsung pada saat puncak pelaksanaan ibadah.
Di Arafah, Musdalifah, serta Mina nantinya?
Baik, Kementerian Agama dalam hal ini kemudian panitia penyelenggara ibadah.
Kementerian Agama itu telah menyiapkan antisipasi terhadap cuaca ekstrim ini.
Antara lain misalkan di setiap terminal apa nama.
Sekitar Masjidil Haram itu ada subsektor-subsektor yang disediakan oleh Kementerian Agama.
Di mana di situ tersedia petugas medis, petugas kesehatan, dan kemudian petugas yang di lapangan.
Baik itu petugas kesehatan maupun petugas pelindungan jamaah.
Itu selalu dibekali dengan semprotan air, kemudian payung.
Dan yang siap memberikan bantuan kepada jemaah.
Selain itu juga Kementerian Agama menyiapkan klinik kesehatan haji Indonesia.
Yang terdiri dari dua, yang kapasitasnya memiliki 257.
Tempat tidur, terdiri dari 215 tempat tidur rawat inap, 18 tempat tidur ICU, dan 24 tempat tidur IGD.
Dan tidak itu saja, tidak hanya soal kesehatan saja.
Tapi juga Kementerian Agama juga memastikan bahwa.
Jamaah haji Indonesia meskipun sedang sakit.
Tetap menjalankan ibadahnya tidak tertinggal.
Dengan menyediakan pendamping ibadah jamaah uzur.
Jadi jamaah-jamaah yang.
Karena kondisi kesehatan dan lain sebagainya itu.
Terpaksa harus menjalankan ibadah di rumah sakit.
Erwin, jemaah haji Indonesia tahun ini didominasi oleh kalangan lanjut usia.
Dengan beberapa mengalami demensia.
Nah, sejauh ini bagaimana pantauan Anda terhadap kondisi terkait dengan
Pendampingan, kemudian penanganan?
Memang apa namanya jamaah haji tahun ini dari 200 ribu, sekitar 200 ribu jemaah haji Indonesia itu 67.
Ribu di antaranya adalah jemaah lansia.
Dan di antara itu memang beberapa mengalami.
Memiliki resiko untuk mengalami demensia.
Nah, untuk mencegah itu, mengantisipasi itu,
Dan Kementerian Agama dalam PPIH Arab Saudi.
Itu untuk ketika jamaah mengalami demensia.
Maka kemudian mereka akan mendapatkan perawatan, kemudian mendapatkan pendampingan.
Dengan cara diajak ngobrol, komunikasi.
Dan lain sebagainya.
Karena di Indonesia ini merupakan fenomena jemaah haji Indonesia tahun ini.
Karena memang jemaah haji Indonesia kebanyakan lansia.
Kemudian kepada jamaah yang mengambil
Diberikan stimulus positif, kurang begitu caranya.
Misalkan dengan mengajak ngobrol pasien, bersosialisasi, dan sebagainya.
Baik, terima kasih Erwin Daryanto, redaktur pelaksana Detik Hikmah.
Dari Mekah, Arab Saudi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.